cuatro sendiri enak gibtung got renault lima nachi
Ini Diponegoro sendiri, Pak. Untuk Imam Bonjol, Kartini, WR Supratman jadi satu, Pak.
Untuk Kartini Diponegoro sendiri, Pak, untuk Imam Bonjol, Kartini, WR Supratman jadi satu, Pak.